Daud Yordan langsung menatap laga selanjutnya usai meraih kemenangan di Rusia.
Berhasil merebut dua gelar juara dari tangan Pavel Malinov.
Daud Sino Yordan kini berharap dapat bertanding melawan pemegang sabuk WBA.
Selasa malam, petinju profesional terbaik Indonesia saat ini Daud Yordan.
Tiba di Bandara Soekarno-Hatta setelah memenangi laga tinju dunia di Yekaterinburg, Rusia pada Minggu 22 April lalu.
Daud berhasil meraih kemenangan knockout pada ronde ke-8 atas petinju tuan rumah Pavel Malikov.
Dengan kemenangan KO tersebut, Daud juga berhak menyandang gelar juara kelas ringan WBA Asia dan WBO Intercontinental.
Petinju kelahiran Ketapang, Kalimantan Barat 30 tahun silam ini berharap tahun ini dapat bertanding.
Untuk memperebutkan gelar juara dunia kelas ringan WBA yang saat ini sabuk juaranya dipegang oleh petinju Venezuela, Jorge Linares.
Secara pribadi saya siap ya bertanding melawan siapa pun.
Bahkan termasuk juara dunia di kelas saya, yaitu Jorge Linares.
Tentunya saya berharap secepat-cepatnya lah ya. Semoga bisa merebut gelar juara dunia.
Karena memang posisi sekarang pun saya berada di ranking 2 dunia WBA dan itu sangat dekat dengan juara dunia.
Mudah-mudahan apa yang dilakukan oleh promotor saya tentu mendapat dukungan juga dari semua pihak.
Agar pertarungan itu bisa terjadi di tahun ini.
Pertarungan Daud Yordan berikutnya direncanakan akan berlangsung pada Juni atau Juli mendatang.
Namun pihak promotor masih belum bisa menentukan siapa yang akan menjadi lawan Daud Yordan berikutnya.
Selain di kelas ringan WBA, Daud Yordan juga diperhitungkan untuk menantang juara dunia kelas ringan di badan tinju WBO.
Raymond Beltran asal Meksiko.